Juga nggak sengaja, nggak usah dipikirin. Betul, betul. Iya sih. Oh ya, Dok, daripada lo kepikiran.
Yah, gila, kenapa jadi kepikiran Aisyah lagi sih?
Jangan-jangan ini yang alasannya Aisyah nolak gue ya.
Dia kan gak mau pacaran.
Kayak yang nulis nih.
Tipe-tipenya sama nih kayak Aisyah nih. Menarik.
Kalimat ajaib ini juga.
Yang bisa mengubah kasih sayang Allah.
Menjadi kemurkaan jika tidak pandai-pandai dikendalikan.
Kalimat ajaib itu adalah cinta.
Dan hari ini.
Kalimat itu diucapkan oleh seorang lelaki.
Yang nada suaranya tidak bisa halus.
Dan selalu penuh amarah.

blok siapa sih ini
Tapi gaya penulisannya mirip Aisyah banget nih. Ya.
Sayang banget gak kelihatan mukanya.
Ini kayaknya yang nulis nih agak dewasa gitu.
Kalau Aisyah kan mukanya tembem-tembem gemes gitu.
Kalau Aisyah ke sini, gue tunjukin di blok ah.
Siapa tahu dia terinspirasi ya kan.
Bu, ini surat dari Aisyah.
Dia izin hari ini karena dia ada pindahan ke kontrakan.
Oh my, Aisyah tuh emang kerjaannya pindah-pindah mulu ya?
Udah kayak Pithecanthropus erectus tau gak?
Nomade gitu ya, Chels ya.
Terus nyari makannya berburu.
Namanya juga manusia purbakala.
Astagfirullahaladzim, ya Allah, nih perempuan bertiga mulutnya.
Minta dicabe ya Allah.
Gak suka, kenapa? Masalah?
Bisa diam gak kalian?
Sekali lagi saya dengar kalian ribut.
Kalian semua saya suruh berdiri di depan.
Aku pengen banget bantuin kamu, Syah.
Tapi pasti kamu bakal ngelarang aku.
Posisi.
aku pengen banget
aku pengen banget
Iya, Nak.
Kalau dipasang di sini teh jadi lebih mudah untuk tetangga lihat.
Mudah-mudahan ini bisa jadi ladang rezeki kita ya, Uma.
Apakah benar ini rumahnya Bu Syafiah?
Oh, pasti kiriman dari Bu Ija ya?
Saya dan teman saya disuruh angkatin barang.
Ya sudah kalau gitu sok atuh Pak, mangga silakan.
Aidin pikir teh.
Barang-barang kita gak bakal jadi milik kita lagi.
Ini teh karena berkat bantuan Bi Ijah.
Makanya barang-barang kita teh bisa kita ambil kembali.
Ya udah kalau gitu kita beresin barangnya di dalam ya.
Makasih ya, Mas.
Kamu boleh pulang.
Yang bener, Pak.
Tapi Aisyah ntar bakal ke sini nggak ya?
Kalau dia ke sini gimana?
Dia kan nggak tahu kalau gue pulang.
Dia kan lagi bete sama gue.
Enggak bikin siapa-siapa mah.
Mama gak mau kamu mikirin macem-macem ya.
Apalagi kamu sampai mikirin.
Aku gak mikirin siapa-siapa.
Aku cuma sedih aja ngeliat keadaanku kayak gini.
Nggak usah curigaan gitu.
Udah, pokoknya sekarang kita beresin barang-barang kamu ya.
Luna ada nggak ya?
Oh, Lunanya udah pulang duluan tadi.
Katanya sih tangannya habis keserempet gitu, jadi izin duluan.
Yaudah makasih ya.
iya gue duluan ya

dia ngasih nanti terus nyalahin
Ini rupanya. Balik bareng gak?
Ente kenapa? Kok melamun begitu? Lagi banyak pikiran ya?
Enggak lah ya, gue apa ya, gue gak enak aja sih tadi habis nyerempet Luna itu.
Namanya juga gak sengaja, gak usah dipikirin.
Tuh, betul. Iya sih.
Oh ya, Dok, daripada lo kepikiran terus, ke rumah Aisyah aja yuk.
Kata lo kan rumahnya deket sama lo kan. Nah, sekalian silaturahmi.
Kayaknya jangan sekarang deh, mereka kan baru selesai beberes.
Nanti yang ada kalau kita dateng malah nyusahin mereka.
Pasti pada capek sih, ya kan? Iya juga sih.
Tapi nanti lo kasih unjuk kita ya. Iya pasti kok.
Yaudah yuk, balik yuk.
Den, udah sembuh alhamdulillah. Bibi khawatir tahu Den, mikirin Den Rafa.
Bibi doain Den Rafa supaya gak kenapa-napa, Den.
Khawatir tapi nggak jenguk.
Maaf Den, Bibi kan kerjaannya banyak di rumah.
Tadi Bibi mau besuk Den Rafa.
Tapi kata nyonya katanya nggak usah dan Rafa udah mau pulang.
Ya udah, langsung aja Bibi masakin yang enak buat Den Rafa.
Wih, makanan enak nih.
Duh, Bi, kemarin makanan rumah sakit enak banget, Bi.
Iya, Den. Yaudah, kita ke meja makan yuk.
Sakit ya, Den?
Iyalah, tangannya masih kayak gini, nanya lagi.
Maaf, Den, abisnya Bibi semangat banget.
tau pas tadi ya
Sampai jumpa.